Tapi takdir Tuhan gak ada yang tahu sih, Mas.
Aku atau kamu?
Coba aja semuanya baik-baik aja.
Kita antarin Rena.
Terus kita bisa ketemu sama mama.
Aku bisa ketemu sama mama.
Tapi ternyata mama belum siap.
Angga kan bilang udah ketemu sama Sumarno.
Sumarno juga udah dibawa ke Jakarta sama Angga.
Habis ini semuanya selesai.
Telepon panjang umur.
Yaudah kamu ngobrol dulu, aku masuk ke dalam ya.
Lo udah OTW ke Jakarta kan?
Sebelumnya gue minta maaf sama lo.
Ini posisi gue lagi OTW ke Jakarta.
Sumarno tuh kabur.
Gue sih nggak tau persis.
Tadi pas gue lagi nyetir.
Gue denger istrinya tuh telepon.
Yang gue tau anaknya sakit dibawa ke rumah sakit.
Ya mungkin dia panik, dia loncat dari mobil gua.
Gak tau deh tuh orang bener-bener nekat.
Saya sudah tanya ke ketua RT tempat tinggal Pak Sumarno.

dia udah menecap
dia udah menecap
dia udah menecap
dia udah menecap
dia udah menecap
dia udah menecap
dia udah menecap
dia udah menecap
dia udah menecap
dia udah menecap
Di rumah sakit Kasih Ibu di Bogor, Pak.
Kamu dikasih tahu nama anaknya?
Lo tenang dulu ya.
Sumarno itu punya anak namanya Alika.
Anaknya sedang sakit dan berobat di rumah sakit Kasih Ibu di Bogor.
Gue yakin dia ada di sana.
Lo langsung ke rumah sakit itu aja ya.
Sini, Pak.
Ini bonekanya tadi jatuh.
Punya anak ibu ya?
Tadi jatuh dari branger.
Ini bonekamu tadi jatuh.
Kalau benar dia Alika.
Pasti Sumarno ada di dekat sini juga.
Ini kamu fokus sama kesembuhan kaki kamu.
Jangan mikirin yang lain dulu dong.
Aduh, Sus, tolong dong.
Ini punya siapa ya?
Aku jadi penasaran.
Kenapa ini bisa ada di rumah Roy?
Tadi aku lagi main petak umpet sama Rena.
Apa Roy pernah bawa perempuan ke rumah ini?
iya punya kamu dulu
mungkin punya kamu dulu
Aku tomboy banget dulu.
Dan aku sibuk banget.
Aku gak pernah dandan.
Punya lipstick aja nggak pernah.
Aku aja sampai potong rambut.
Karena nggak mau ribet.
Jadi lipstick ini bukan punya aku.
Ya kalau bukan punya kamu.
Ngapain kamu pikirin?
Kalau orang bawa perempuan lain ke rumah ini.
Masih mikirin Roy?
Apaan sih kamu, Mas?
Ngapain juga aku cemburu?
Sensitif banget sekarang.
Amin.
Kamu kayak gimana gitu.
Udah jatuh cinta kamu sama aku, Mas.
Gak usah GR.
Siapa yang sensitif?
Tapi takdir Tuhan gak ada yang tahu sih, Mas.
Aku atau kamu?
aku udah berkat
tuhan coba aja
kau sering ngurus
kau nolong lanjut
Kehidupanku yang biasa aja.
Menemukan apa yang aku cari.
Saya pun juga pasti sama.
Kalau semuanya baik-baik saja.
Tidak terjadi apa-apa.
Saya pasti akan menjalani hari-hari saya seperti biasanya.
Dan saya tidak akan bertemu dengan kamu.
Andini Karisma Putri.
Saya mau jenguk pasien.
Di ruang Mawar, kamar nomor 11.
Tapi jam besuknya sudah selesai 10 menit yang lalu.
Saya bisa minta waktu sebentar?
Ada yang saya mau kasih ke pasien dan penting.
Tapi nggak bisa lama-lama ya.
Ruangannya ada di sebelah sana, ke kiri aja.
Sebelah kiri ya?
Terima kasih ya, Sus. Sama-sama.
Sampai jumpa.